Indonesia International Motor Show 2018 memasuki hari ketiga. Sejumlah agen pemegang merek berlomba menunjukkan produk dengan teknologi teranyar.
Selain transaksi komersil, berbagai kegiatan pendukung juga menyemarakan kegiatan ini.
Selain kendaraan-kendaraan teranyar yang ditampilkan 32 agen pemegang merek dalam IIMS 2018.
Berbagai acara pendukung dihadirkan untuk menghibur para pengunjung yang datang.
Mulai dari test drive, di mana pengunjung dapat mencoba produk terbaru secara gratis.
Hingga pameran industri kreatif otomotif yang menampilkan motor custom.
Setidaknya ada 5 mobil listrik yang dikembangkan universitas-universitas di Indonesia ditampilkan dalam pagelaran kali ini.
Meski demikian, mobil-mobil ini merupakan purwarupa atau prototipe yang perlu dikembangkan lebih jauh sebelum dapat mengaspal secara massal. Produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan berada di arena IMS 2018 saat ini. Reza, apa yang paling menarik
pembeli beli di ims dua ribu delapan belas beri dukungan di kolom komentar
Itu sempat beredar di sosial media. Saya akan tunjukkan bahwa di motor ini ada nomor rangkanya, artinya motor milik Presiden Joko Widodo ini memang legal dan sah secara.